Lu numpang mandi di sini, Bang?
Iya, emang kenapa ya?
Lu nyolot ya, udah gak nyumbang di masjid.
Ya, sekarang saya tanya nih sama Pak Haji.
Pak Haji pernah nyumbang nggak di kotak amal?
Pak Haji cuma ngurusin kas masjid kan?
Itu kan memang tugas gue.
Ya kalau emang itu tugasnya Pak Haji.
Kalau lu tuh yang cakep.
Secara anak Abah dan Umi.
Cakep muka lo tuh manfaatin.
Cari lelaki yang ganteng.
Buat jadi laki lo.
Umi tuh kenapa sih matre banget?
Segala sesuatunya dinilai sama uang.
Perlu, lo tau gak?
Lu kan tahu.
Kalau abah lo sama umi kagak punya harta.
Ke Cairo, ke Mesir.
Kalau kagak ada harta.
Bisa bisa sekolah di bawah kolong jembatan.
Kayak anak jalanan yang murid lu itu.
Baru setoran ya?
Mana kita tahu, Bang Haji.
Pan Bang Haji sendiri yang tahu.
Gue lagi males denger gunjingan lo.
Kenapa sih mulutnya usul banget?
ya nih orang
Udah dah.
Ya, ini orang.
Masih berdiri aja di sini.
Jujur aja deh Ji sama kita berdua.
Gue kudu jujur apa lagi sih?
Soal preman-preman itu, Bang Haji.
Selama ini Bang Haji jadi bosnya mereka.
Asal tahu aja ya.
Kalau selama ini.
Yang ada di pikiran aneh.
Kalau Haji Muhyiddin itu.
Yang selalu berburuk sangka.
Sama Bang Haji.
Ana lihat dengan kedua mata Ana sendiri.
Empat.

Empat, Pak Haji.
Ngomong apa sih sebenarnya?
Si Badar sama si Kuntet.

Ngasih duit pan sama Bang Haji kan?
Ribut-ribut sama siapa sih si Sulam?

Gak tau, Mak.
Ternyata Bang Haji Sulam menyembunyikan sesuatu sama kita berdua.
Bang Haji pan udah dua kali naik haji.
Setahu aye nih bang.
Abang dulu itu terkenal jujur.
Bukannya tas lo yang kecopetan?
Iya, Mak. Rob, tolong periksa deh. Ada yang kurang nggak? Alhamdulillah.
Ada duitnya. Pok, ayo hitung di dalam ya. Hitung di dalam aja ya. Begini.
ada yang kurang gak
Tahu semua kalau semua orang itu punya.
Problem masing.
Tapi ada.
Rahasia yang gak.
Mau dibuka ke depan orang.
Jadi alangkah baiknya kalau Pak.
Haji ngasih uang tutup mulut lah sama kita berdua, ya nggak?
Apa? Uang tutup mulut.
Lu kira tuh duit hasil korupsi?
Udah, lan.
Biar kagak ada keterusannya jadi resek begitu.
Mendingan lu kasih aja deh duitnya sama dia.
Lama-lama keenakan dia.
Lagian lu berdua ya.
Kenapa sekarang jadi pemeres?
Nggak usah nuduh aneh berdua jadi tukang peres.
Kalau nggak ngasih juga nggak apa-apa ya.
Cuma ya kebangetan aja Ji kalau sampai nggak ngasih.
Lu yang kebangetan.
Gua nggak takut.
Gua nggak punya masalah.
Ji, kita berdua punya info tentang Haji Sulam.
Uang infonya dulu dong.
Eh, di mana mana juga orang kerja dulu baru digaji.
Udah ngomong cepet.
Abis ngomong beneran ya Pak Haji ya?
Ya udah apaan?
Tadi Ji, waktu kita berdua ada di pos hansip.
Kita ngeliat si Badar sama temennya ke rumah Haji Sulam.
Terus kita ikutin deh berdua.
Terus apa yang mereka lakuin?
Ternyata Ji, waktu di rumah Haji Sulam.
Si Badar sama temennya ngasih duit ke Haji Sulam.
Kayak duit setoran gitu, Ji.
Beneran, Pak Haji.
Kagak minjem orang lain.
ya udah makasih ya
Udah, makasih.
Hah?
ya udah makasih ya
ya udah makasih ya
ya udah makasih ya
kok cuma terima kasih
Urusan kita kan belum selesai, Pak Haji.
Apanya yang belum kelar?
Kalian sudah cerita.
Kalian kan tahu masalah itu bukan penyelidikan sendiri.
Tapi kebetulan aja.
Jadi perjanjian kita batal.
Tapi kan kagak ada kesepakatan kita dapat infonya dari mana, Pak Haji?
Sekali enggak, tetap tidak.
Terus duit kita gimana, Pak Haji?
Kenapa gua kagak kasih duit? Hah?
Supaya kalian bisa menghargai uang dengan bekerja.
Dan tidak makan gaji buta.
Kenapa jadi kayak begini sih urusannya?
Dan satu lagi ya.
Kalian tutup mulut, si Sulam dapat setoran ya.
Biar gua sendiri yang nanti membongkar.
Urusan kita belum kelar ini.
Bagaimana sih dasar pelit.
Daripada perut kita kosong.
Terus kita kagak dapat proyek.
Ambil aja rusaknya, ya enggak?
Itu namanya maling.
Lu numpang mandi di sini, Bang?
Udah gak nyumbang di masjid.
Pakai ngabisin air lo.
Sekarang saya tanya nih sama Pak Haji.
Pak Haji pernah nyumbang nggak di kotak amal?
pak haji cuma nguruskan
Ngurusin kas masjid kan?
Itu kan memang tugas gue.
Ya kalau emang itu tugasnya Pak Haji.
Sekarang otak amal.
Ini badan saya ini masih dingin nih.
Seger nih habis mandi.
Jangan bikin badan saya panas lagi ya.
Udahlah, Pak Haji.
Timbang numpang mandi aja dimasalahin.
Sobari mandi di sini.
Karena pompa air di rumahnya rusak.
Ente juga sih yang ngizinin.
Dia mandi di sini.
Orang kayak gitu dibiarin.
Didikan si Sulam.
Gak ada adatnya nih.
Aduh, Pak Ustadz.
Mandi di masjid.
Ini dingin banget.
Dinginnya sampai ke ulu hati.
Sholat lima waktu secara berjamaah.
Bari mah kagak punya niat sholat di masjid.
Mandi kan bersihin diri.
Daripada orang datang ke masjid.
Itu kan tandanya dosa ya.
Yang mau ngegosip di masjid itu siapa?
Ya, itu sih yang punya perasaan aja.
Bagi manusia yang punya perasaan masing-masing.
Kagak enak dengerinnya.
Itu sama aja orang sombong.
Iri dan dengki.
Ustadz di sini Pak Jakaria.
Lu rukun Islam sama iman aja.
Nggak bakal-bakal hafal.
Ngapain ujung-ujungnya Haji Sulam lagi?
Ini jadi gosip murahan nih ntarnya nih.
Yang hatinya dengki.
Gua nih dua kali.